Knalpot bocor kenapa sih bete banget sama

Kalau ntar justru Reva yang dimarahin. Karena kan jelas banget Reva itu pergi karena permintaan gua. Si Gary sama si Tata kalau pengen jadi penyanyi. Sorry banget ya.
Gue tahu lo udah nolak gue, Fa.
Tapi gue bakal tetap berusaha untuk merebut hati lo.
Pelan-pelan gue bakal bikin lu jatuh cinta sama gue.
Kamu lagi di mana?
Saya lagi di kantor, Om.
Om kira kamu lagi ada di kampus.
Jadi Om bisa sekalian ketemu sama kamu.
Kebetulan sekali sekarang Om lagi ada di kantin kampus kalian.
Kok tumben Om ke sana?
Itu dia, Put.
Om ingin bicarakan masalah ini sama kamu.
Tapi sepertinya kamu lagi sibuk.
Biar kalau misalkan nanti kamu istirahat.
Om ke kantor kamu gimana?
Jam berapa kira-kira kamu istirahat?
Bentar lagi masalah meeting aku selesai sih, Om.
Terus daripada Om.
Ntar ke sini mendingan saya aja yang ke sana.
Soalnya saya juga habis ini mau ke kampus kok.
Ya sudah, kalau gitu Om tunggu ya.
Terima kasih, Put.
Tumben Om Benny kayak gini.
Apa ini ada sangkut pautnya sama Boy dan Reva ya?
semuanya langsung masuk gitu kok

Enak banget ya kalau jadi Poppy.
Semua masalah dia kelar gitu aja kalau udah makan.
Apa gue ngikutin saran dari Reva aja ya?
Biar Mondi tahu perasaan gue.
Lagian kalau Alia sama Mondi makin deket,
Gue takut.
Kalau Alia ternyata memang jatuh cinta sama Mondi.
Dia jelas punya banyak peluang.
Gak hanya kerja bareng.
Tinggalnya juga aja deketan.

Woi.
Udah mau ujian juga udah masuk kelas, masih aja mikirin yang tadi.
Udah Raya, mending sekarang lo fokus dulu sama ujian.
Ntar kalau nggak ujian lo berantakan loh.

ini gue lagi berusaha buat fokus
Ini gue lagi berusaha buat fokus.
by the way tadi lo dipanggil sama pak dekan kenapa
By the way, tadi lu dipanggil sama Pak Dekan kenapa?

Ya gitu, ternyata Pak Dekan udah ngeliat iklan gue sama Boy.
Dan dia suka.
Gue juga baru tahu mereka udah lihat.
Enggak, bukan cuma itu doang.
Jadi ternyata Pak Dekan itu senang banget.
Honor kita berdua buat panti asuhan Tiara Hati.
Nah,
Terus mereka kasih kita beasiswa.
Cuman kita berdua udah diskusi.
Dan kita setuju kalau kita.
Mau ngasih beasiswa itu.
Buat yang lebih membutuhkan aja.
The best, nggak salah lo jadi bestie gue.
Bisa aja lo.
Cepet banget sih Pak Rizal.
Datengnya.

terus lagi ots nya
simpan semua catatan kalian
Reva.

Simpan semua.

Karena ujian akan segera dimulai.
income perusahaan turun semenjak dua bulan dari kemarin
Income perusahaan turun semenjak 2 bulan dari kemarin.
Udah sampai titik klimaks.
udah sampe titik klimaks

Kalian semua itu ngerjain gak sih perintah dari saya?
Kenapa masih banyak unit townhouse yang belum terjual?
Kami sudah memberikan harga promo, Pak.
Tapi pembeli merasa.
Kalau harga yang kami tawarkan masih terlalu mahal.
Saya nggak mau tahu.
saya gak mau tau
Bulan ini.
Pak.
sekarang kalian semua keluar
papa gak boleh tau masalah ini

Kalau sampai dia tahu.
Dia pasti kecewa sama.

Dan anggap gue gak becus ngurus perusahaan.
Buat cari pemasukan lain.
Buat keuangan perusahaan gue ini.
Tapi gimana ya? Biar gue bisa nutup.
Keuangan perusahaan. Apa gue manfaatin
Tapi gue yakin masih punya potensi yang sangat besar.

Kenapa sih bete banget sama gue? Sampai dia gak mau ngasih waktu.
Buat gue ngomong. Padahal gue pengen jelasin masalah.
Gue gak mau kalau.
Dimarahin. Karena kan jelas banget Reva.
Itu pergi karena permintaan.

sumpah gimana kok
Kalau udah urusan cinta, ujian pun masih aja mikirin Neng Reva.
Budek lu teriak-teriak.
Ya gue tau lu gak budek.
Cuman lu bengong aja.
Apaan yang lo pikirin sih?
Iya, gue juga udah belajar.
Eh, rusuh banget sih.
Tapi bokap udah.
Alhamdulillah udah baikan, makanya gue bisa langsung ke sini.
Langsung ke sini sih.
Langsung ke sini, tau gak, Boy?
Gary balik ke Jakarta.
Yang ditemuin bukan sahabatnya duluan.
Bukannya begitu, tadi itu pas gue nyampe kampus.
Gue mau nyari kalian berdua.
Tapi pas di lorong gue ketemuin Tata duluan.
Jadi ya udah sekalian.
Niatnya sama kalian berdua.
Ampun, gak percaya banget. Ya nggak apa-apa dong, wajar lah.
Seminggu gak ketemu sama pacar pasti kangen.
Lu tuh gak tahu sih rasanya.
Orang kalau udah pacaran, fokusnya tuh beda, Yan.
Banyak yang diprioritasin sama dia.
Makanya lu pacaran.
Setiap malam pakai krim malam.
Coba skincarean, mungkin cewek akan lebih.
Atraktif sama lo.
Kalau lu udah punya gebetan si Reva.
Gary udah sama Tata dan gua sendirian.
Gue tinggalin sendirian juga gak masalah.
Sana pergi, tinggalin gue sendiri.
Nggak ada persahabatan kita lagi.
Ditinggal gue sama Boy, lu mau berantem sama siapa?
Apalagi gak ada gua.
Siapa lawan berantem lu?
Tuh kan, Boy.
Baru begini udah nangis.
Lu tuh kenapa sih?
Kan gue udah balik ke sini.
Gue masih sedih karena lu.